Apa ya sama Pak Al?
Ma, bentar ya, aku angkat telepon dulu.
Ya udah, Mama ambilkan minum dulu ya buat kamu.
Makasih ya.
nanti kita sembuhin ya
Sayang. Mbak.
Berdarah loh. Mbak, Mbak.
ini berdarah gimana pak
ambil petika kak
Ya Allah, Rena.
Mama kan bilang tadi hati-hati.
Belum ada 5 menit udah kejadian.
Ada tiga orang dewasa di sini ngapain?
Jaga anak kecil aja nggak bisa.
Mbak Andin sedih gara-gara disembur sama Mas Al.
Baru aja akur, baru aja bahagia.
Masa udah kedombrangan lagi sih, Mbak, keluarga ini, Mbak?
Lagian kan Andin gak salah juga.
Bukan maunya Andin Rena jadi kayak begitu.
Ya Allah, semoga Rena gak kenapa-napa.
Aku tak ngambil sapu dulu ya.
Kakinya berdarah, Ma.
Ya, berdarah kenapa lagi? Aduh.
Kamu juga kenapa nangis?
Ini ada apa sih? Aduh, kenapa semuanya nangis?
Ini luka kamu harus diobatin kalau nggak infeksi nanti ya.
Papa jangan marah.

Mama jadi takut.
Al, ada apa?
Kaki Rena kena pecahan beling, Ma.
Aduh, ya Allah.
Kamu nyalahin Andin?
Aku nyalahin semua orang yang ada di sana, gak cuma Andin.
Aku marah karena mereka semua gak becus jagain Rena.
Pa, Mama gak salah kok.
Terus aku nabrak mama.
Piring yang dipegang mama jadi jatuh deh.
Kamu nyalahin Andin tanpa tanya dulu.
Ya.
Omongan gue yang tadi pasti nyakitin perasaannya Andin.
Al.
Tadi mama lihat dia lari dari dapur.
aku nyalain mama dulu ya

Begitulah.
aku nyalain mama dulu ya
aku nyalain mama dulu ya
Ma.
Rena sebentar ya. Aku mencari Andin.
Yaudah, kamu bicara sama dia ya.
Coba aku nggak kepleset, Oma.
Pasti papa gak marah sama mama.
Bukan salah kamu kok.
Kan kamu jatuh gak sengaja ya.
Kasihan sekali. Udah diobatin sama papa ya.
Mama tuh udah berusaha.
Untuk nahan buronan itu.
Tapi malah dia keburu kabur.
Pas kamu datang ke sini.
Dia malah nyerang kamu kayak begini.
Ini gak seberapa kok.
Gimana sih kok bilang gak seberapa?
Kalau didiemin aja.
Kamu tuh harus lebih hati-hati, Ren.
Masih sakit yo?
Saya malah kehilangan preman itu.
Ma, bentar ya.
Aku angkat telepon dulu.
Udah, Mama ambilkan minum dulu ya buat kamu.
Saya nggak pernah lihat nomor ini.
Udah bisa belum?
Gue baru aja berhasil masuk ke akun nomor klubnya si Roy.
Lu udah bisa buka akunnya Roy? Iya. Coba gue cek ya. Mana enggak? Ini daftar panggilan. Andin. Roy.
Lagi nih ada Robert, Gilang.
Semuanya juga temen Roy.
Ini benar-benar gak ada yang mencurigakan sama sekali.
Oh ya, sebelum lu buka ini akun, terakhir kali dibuka di mana?
Yang gue lihat sih, akun ini dibuka 3 hari yang lalu.
Lokasinya di Jakarta Selatan.
Bentar, 3 hari yang lalu.
Itu artinya 3 hari yang lalu ada orang yang ganti password akun ini.
Enggak, berarti ada yang coba masuk ke akunnya Roy dan menghapus data-data pentingnya.
Tapi kira-kira siapa ya?
Gue sih nggak tahu pasti, gue nggak tahu pasti.
Cuman masalahnya ini orang tahu kita mau bongkar semua kasus Roy.
Dia gagalin kita kayak begini caranya.
Lo bisa lebih detail lagi nggak?